Pada 31 Januari 1952, Elizabeth yang berusia 25 tahun bersama suaminya Pangeran Philip meninggalkan istana untuk melakukan lawatan ke luar negeri.
Ayahnya Raja George VI bersama Ratu Elizabeth dan adiknya Putri Margaret ikut mengantar ke Bandara Heathrow.
Melepas keduanya melakukan tur persemakmuran dengan kunjungan ke Afrika Timur.
Dan ternyata saat itu terakhir kalinya Elizabeth melihat ayahnya.
Beberapa hari setelah kepergiannya, tepat pada tanggal 6 Februari, Raja George VI meninggal setelah menderita penyakit berkepanjangan. Who had indeed spent his strength.
Elizabeth kemudian naik tahta menggantikan posisi ayahnya dan mengambil semua tanggung jawab dengan gelar barunya, Ratu Elizabeth II.
Pemilik nama asli Elizabeth Alexandra Mary Windsor itu kemudian dinobatkan sebagai ratu di Westminster Abbey pada 2 Juni 19.
Dengan dipimpin oleh Uskup Agung Canterbury Geoffrey.